Dari sisi skema juga Pak Teten sudah mengajukan proposal kepada Presiden dan sudah disetujui KUR ini.
Yang sebelumnya kan tanpa agunan ini maksimum 50 juta.
yang dengan agunan sampai dengan 500 juta.
Nah, ini sebetulnya bagaimana juga mengaktifasi, reaktivasi usaha dari pelaku UMKM.
Ini kita dorong dan sudah disetujui oleh Presiden yang tanpa agunan itu sampai dengan 100 juta.
Dan dengan agunan itu sampai dengan 20 miliar.
Ini luar biasa menurut kami ya.
Sehingga cita-cita UMKM naik kelas dengan ekosistem pembiayaan yang mudah dan murah.
Ini juga dapat diakses untuk pelaku UMKM.